Produsen mesin asal Inggris Rolls-Royce akan kembali memangkas ribuan karyawannya.
Rolls-Royce akan memberhentikan 4.600 karyawannya di Inggris.
Proses PHK ribuan karyawan Rolls-Royce akan dilakukan secara bertahap hingga 2 tahun ke depan.
Perusahaan mengklaim PHK yang dilakukan sebagai upaya mengurangi biaya tahunan sebesar 535 juta dolar Amerika atau setara 7,4 triliun rupiah.
Serikat Pekerja Inggris juga telah memperingatkan perusahaan jika PHK besar-besaran tersebut akan berdampak buruk bagi warga lokal yang bergantung dengan pekerjaan di Rolls-Royce.